Kementerian Perhubungan menyampaikan semua maskapai pada tahun lalu tercatat merugi.
Kementerian Perhubungan saat ini tengah menganalisis kondisi keuangan pelaku industri penerbangan tanah air.
Tahun 2018 disebutkan menjadi tahun yang sulit bagi maskapai.
Kondisi ini membuat sejumlah maskapai meminta penundaan pembayaran jasa baik ke operator bandara maupun navigasi.
Penundaan pembayaran kewajiban tersebut merupakan sesuatu yang sah dilakukan.
Selain itu, Indonesia National Air Carriers Association atau INACA menjelaskan kondisi maskapai di tanah air bermasalah sejak terjadinya pelemahan nilai tukar rupiah.